Mr. Fuad alias Mr. Fu. Kita cari pihak lain saja.
Abis gak kelar-kelar lelet pisan maneh teh. Bisa kerja atau
Datang jauh-jauh ke sini menanyakan.
Belum siap, belum siap, selalu belum siap.
Saya tidak kasih proyek lagi baru tahu rasa.
Aduh, kepala gue, aduh, kok bisa sakit kepala nih.
Aduh, Cai, sok atuh jangan sok cekot.
Masih cantik kok.
Aku serius tau.
aku serius tahu
Aku tuh takut banget kalau Macan sampai marah sama aku atau kesel.
Udah, kamu gak usah berpikiran kayak gitu.
Mama aku gak marah kok.
Lagian kalau mama aku marah, mungkin kamu tuh udah diterkam.
Ih, Boy, kamu nih malah bercanda terus.
Aku takut kalau misalnya Macan tuh jadi ilfeel sama hubungan kita karena kejadian ini.
Dia jadi males sama aku.
Ya aku jadi ngerasa gak enak banget nih, Boy.
Rev, tadi kan aku udah bilang kamu jangan mikir kayak gitu dulu.
Mendingan kamu berdoa aja.
Semoga mama aku tuh gak berpikiran yang enggak enggak.
Dan bakal ngerestui hubungan kita.
Yaudah deh kalau gitu.
Barusan ini Oki yang nelfon gue.
Terus tadi ternyata katanya si Mondi sama Oki tuh udah sempet ke sini.
Terus Mondi langsung pulang gara-gara dia ngeliat lo ngelus-ngelus rambut Raya.
Jadi tadi tuh Mondi cemburu.
Gue jadi gak enak sama Mondi.
Lo kenapa jadi gak enak sih?
Ya gak enak lah Bel, gimana sih?
Ini tuh kesempatan lo buat ngedapetin Raya.
Pokoknya lo gak boleh gampang nyerah.
Karena gue yakin banget suatu saat lo pasti bisa dapetin Raya.
lo kena apa
maaf buat apaan
Gue.
Tahu kok.
Tadi lo tuh sempet datang ke kafe.
Tapi lo gak jadi masuk karena lo ngeliat gue.
Lagi ngelus-ngelus kepalanya Raya.
Lo tau dari siapa?
Bella tahu dari Oki.
Dia emang udah bener bener jatuh cinta sama Bella.
Tapi harusnya dia nggak usah kasih tahu ke Bella kondisi ini.
Dan gue juga tahu kok.
Kalau lo dulu sempet pacaran sama Raya.
Tapi kalian berdua sepakat.
Demi orang tua kalian.
Gue tuh juga suka banget sama Raya.
Tapi Raya bilang sendiri sama gue.
Kalau cintanya buat lo tuh gak akan pernah tergantikan.
Maka dari itu tadi.
Gue berusaha untuk nenangin dia.
Dia tadi sempet nangis, men.
Dia tuh masih berat untuk jadi adik lo.
Enggak.
Gak bakal bisa bersatu.
Tapi pada akhirnya kita cuma bisa jadi adik kakak.
Gue yakin banget.
Gue bakal dukung lo buat bisa jadi pacarnya Raya.
Lo tuh salah, Mon.
Gue udah kenal Raya dari dia tuh masih kecil.
Dari zaman kita tuh masih bocah.
Gue kenal dia seperti apa.
Dan dia kalau udah sayang sama orang.
Dia gak akan berpaling ke lain hati.
Lo adalah orang yang tepat, Mon, buat dia.
Lagian gue tahu.
Biarin waktu yang menentukan.
Perjalanan hidup kalian.
Karena gue gak mau ngerusak.
Persahabatan gue sama Raya.
Jadi lo gak perlu cemburu lagi sama gue.
Itu ide-ide dari tim kreatif kita, Bu.
Jadi yang mau diambil.
Sebagai konsep kita.
Yang mana ya, Bu?
Jadi selama ini.
Yang kamu sebut mama.
Kamu juga tega bohongin mama.
Jadi bagaimana ya, Bu?
Dari kumpulan konsep yang sudah kami susun.
Kira-kira ada yang cocok nggak sama ibu?
Nggak ada yang cocok.
You minggir dong.
Ratu Endorse dateng, you minggir. Ntar ya tanda tangan.
Sama fotonya ya, tenang aja.
Keti datang deui ka dieu.
Konsep sudah jadi can.
Sudah jadi can.
Jadi can. Belum. Hah? Aduh, belum pisan.
Pengusaha maju kalau begitu.
Jalanna geningan.
Gimana bisa maju? Ah, sepertinya.
Kita cari pihak lain saja.
Abis gak kelar-kelar lelet pisan maneh teh.
Bisa kerja atau ente? Hah?
Datang jauh-jauh ke sini menanyakan.
Belum siap, belum siap, selalu belum siap.
Saya tidak kasih proyek lagi baru tahu rasa.
Aduh, kepala gue, aduh.
Kok bisa sakit kepala nih.
Aduh, Cai, sok atuh jangan sok.
Sok dijawab.
Kunaon eta?
Pulang aja deh, Kat.
Gue sakit palar nih besok ntar lagi gue udah bisa meriang beli.
Ya, tapi gak ada hubungannya kepala lu.
Hah? Gue gak ngusir lu.
Gue cuma nyaranin nih, lu pergi kayak ke mana.
Kayak apa aja deh terserah.
Ya sama aja dengan lu ngusir dong.
Kalau gitu yang bener aja.
Lu suruh gua spa.
Lu tahu gua ratu endorse.
Gak pernah gue keluarin fulus.
Mana pernah gua keluarin.
Pokoknya gua nggak ngusir lu, tapi gua Tapi sama aja lu ngusir juga kalau begitu.
kalau begitu caranya sih gak bisa
Jerit deui geuningan. Cai, cai.
Feminin dikit atuh.
Banyak-banyak ini jelema.